Tetangga kita? Apa tetangga kampung?
Dengan Rara, Bu. Anak gadisnya Ibu Tari.
Bu, Ibu kenapa, Bu? Ibu nggak suka?
Kalau Bayu jatuh cinta dengan Rara.
Kalau ibu nggak suka, Bayu janji, Bayu akan jauhin Rara ya, Bu ya.
Apa Rara juga mencintai kamu?
Bawain minuman nih buat kalian.
Sialan. Aku nggak boleh tinggal diam nih.
Aku harus cari cara gimana untuk melenyapkan mereka.
Terima kasih ya, Bu. Berkat Ibu, kami bisa melewati cobaan ini, Bu.
Bu, ibu adalah kekuatan bagi kami.
Dan ibu juga adalah pelita bagi kami, Bu.
Iya, Bu. Terima kasih atas kesediaan Ibu menjadi samudera air mata kami.
Terima kasih ya, Bu.
Terima kasih banyak atas setiap detik kasih sayang ibu terhadap kami.
Loh, kok cuma dua sih?
Nggak salah nih, Jak. Pesanannya cuma segitu, Kak Bayu.
Ini alamatnya nih.
Ini benar cuma dua.
Sebagai pedagang yang baik, berapapun ikan yang diminta, kita harus tetap melayani, Kak. Betul.
Ya udah pergi.
Alah, palingan si Jaka sama Murni ngerjain.
Iya, aku yang memesannya.
Untuk apa, Ra? Ibu kamu kan banyak ikan.
Iya, aku ingin sepasang ikan mas ini berenang bebas di sungai.
Kamu mau membantu aku kan?
Ra, aku nggak ngerti.
Sebenarnya maksud ini tuh apa sih?
Seperti ikan mas ini.
Aku juga ingin hidup bebas.
Aku mencintai kamu, yuk.
Apa aku salah mencintai kamu?
Kamu gak mencintai aku.
Bebas sama.
Mencintai aku? Apa aku salah mencintai kamu?

Ibu perhatikan dari tadi kamu ngelamun terus.
Enggak kok, Bu, enggak ada apa-apa, Bu.
Kalau kamu lagi ada masalah, kamu kan bisa bicara sama ibu.
Tapi ibu kok merasa kalau anak ibu ada yang jatuh cinta ya?
Ibu gak salah kan, Bayu?
Alhamdulillah, syukurlah kalau begitu. Ibu ikut senang.
Dengan Rara, Bu.
Anak gadisnya Ibu Tari.
Ibu kenapa, Bu?
Ibu nggak suka.
Kalau Bayu jatuh cinta dengan Rara.
Kalau ibu nggak suka,
Bayu janji, Bayu akan jauhin Rara ya, Bu ya.

Mempunyai calon menantu seperti Bayu, Bu.
Dan Bayu takut.
Kalau Bayu jadi menikah.
Dan Bayu mempunyai seorang anak.
Yang cacat seperti Bayu, Bu.
Dan Bayu juga nggak mau.
Apa yang dirasakan oleh Bayu.
Dirasakan oleh anak Bayu, Bu.
Iu nggak mau, Bu.
Bayu bener-bener gak mau, Bu.
Cukup, Ayu, cukup.
Bisa mengerti perasaan kamu.
Ibu bisa mengerti.
Sekarang kamu istirahat.
Ibu juga mau istirahat. Ibu. Rara.
Rara, tunggu Ra, Ra. Rara. Ra. Ra, tunggu Ra.
Kamu tahu karena keadaan aku sekarang bagaimana?
Kamu tahu karena?
Kamu takut apa?
Hanya untuk dibenci, Ra.
Insya Allah, Yu.
Apa pun yang akan terjadi nanti.
Aku akan mencintai anakku.
Kita serahkan semuanya sama.
Yang Maha Kuasa.
Terima kasih ya, Ra.
Kamu udah mau terima aku apa adanya.

Kerugian yang harus
Ikan masih anak terkutuk itu lebih maju dari usahaku.
Gak apa-apa, yuk.
Ayo, yuk.
Apa kamu yakin ibu kamu bisa menerima niat baik aku?
Insya Allah yuk, kita kan punya niatan baik.
Pasti hasilnya lebih baik. Kita serahin aja sama Yang Maha Kuasa ya.
Bukan sudah bilang sama kamu.
Jangan dekati anak siluman itu lagi.
Sekarang mau pulang dianterin sama dia lagi.
Diam kamu di sini ya.
Aku kan sudah bilang sama kamu.
Jangan dekati anakku lagi.
Saya mau melamar Rara, Bu.
Saya mau melamar Rara, Bu.
Hei anak siluman.
Jangankan aku ini menerima kamu menjadi menantu aku.
Menatap muka kamu pun aku sudah muak.
Aku ingetin sekali lagi ya.
Jangan dekatin anakku lagi.
Tapi kan Bu, saya mencintai Bayu, Bu.
Ibu pokoknya nggak mau tahu.
Ibu nggak mau mempunyai cucu yang wajahnya mirip kayak dia.
Kalau perlu habisin dia sekalian.
Jangan, jangan, jangan, Bu, jangan. Bu, jangan, Bu.
Tuh nenek lampir.
Gak ada puas-puasnya ya, Pak.
Membuat hidup kita menderita terus, Bu.
Kamu gak usah emosi.
Tapi kan, Bu.
Ibu bilang kan sudah.
Daripada kalian terbawa emosi.
Lebih baik kita ambil hikmahnya.